Selain soal kemacetan, kini Jakarta menghadapi masalah baru.
Yakni kualitas udara ekstrim yang terjadi dalam beberapa pekan terakhir.
Berdasarkan data dari IQR, ibu kota berstatus tidak sehat bagi kelompok sensitif.
Dengan indeks kualitas udara AQI US 159 pada Sabtu siang 26 Agustus.
Dikutip dari situs resmi BMKG, hingga 3 minggu mendatang,
Jakarta memasuki peringatan dini kualitas udara ekstrim.
Dengan kategori kurang sehat, tidak sehat, hingga berbahaya dengan indikator oranye.
Merespons permasalahan ini, Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta.
Ida Mahmudah mengusulkan penerapan aturan ganjil genap.
Untuk mengatasi polusi dan kemacetan di Jakarta.
Adapun warga Jakarta menyampaikan berbagai tanggapan.
Apakah kualitas udara di Jakarta saat ini mempengaruhi aktivitas Anda di luar ruangan?
Sebetulnya kalau untuk polusi kita sendiri ngerasa jadi nggak aman ya.
Kalau keluar tuh kayak
Merasanya agak sesak nafas, terus kayak sekarang sudah mulai susah.
Untuk kita beraktivitas di luar sih agak worry aja sih. Jadi.
Cukup mengurangi sih, karena memang agak pengaruh juga ya ke kesehatan ya.
Beberapa kali ini tuh merasa kayak ada batuk, pilek gitu sih.
Mempengaruhi ya, kayak setiap kalau naik transportasi tuh.
Kan rumah dari Bekasi, kerja di BNI.
Kayak ngap aja kalau keluar dari kereta.
Dikirain masih mendung.
Taunya ya asap polusi dari Parin ini.
Lebih ngaruh ke kondisi kesehatan ya.
Jadinya lebih ngaruh juga ke pekerjaan juga, ngaruh banget.
Kondisi badan sendiri tuh lebih gampang drop.
Karena cuacanya juga lagi buruk gini.
Terus kalau ke mana-mana tetap harus stay on sama masker.
Jadi ya kayak lebih gampang kena flu.

Polusi udara di Jakarta ini semakin buruk ya, ini lumayan mempengaruhi.
Jadi kebetulan saya juga kan pengendara.
Kadang-kadang menggunakan motor juga.
Itu udaranya lebih parah.
Bikin sesak napas juga.
Jadi kita udah mulai harus menggunakan masker lagi sih kalau menurut saya sih.
Cukup lumayan mempengaruhi sih.
Sebenarnya dari kerabat, dari teman-teman juga banyak yang menjadi terdampak.
Ada penyakit, ada seperti flu, batuk.
Ada yang sampai masuk ke rumah sakit juga.
bagaimana tanggapan anda mengenai usulan penerapan aturan ganjil kena dua puluh empat jam

Untuk mengurangi polusi udara.
Setuju sih, apalagi kalau misalnya ada penerapan WFH juga.
Itu jauh lebih mendukung juga sih untuk mengurangi polusi.
Alasannya ya supaya yang orang bawa mobil pribadi.
Yang cuma sendiri atau berdua.
Nggak usah menu-menuhin jalanan lah.
Kalau nggak G24 jam itu bukan solusi sebenarnya sih.
Untuk mengantisipasi polusi udara yang lagi buruk saat ini.
Mungkin solusinya bisa dengan WFH yang sekarang lagi mau dicoba kan.
Untuk para pegawai-pegawai swasta atau ASN saat ini sih.
Menurut aku sih itu bukan solusi yang memberikan hasil perubahan dalam polusi ya.
Karena bagaimanapun juga kan kita tetap harus aktivitas keluar juga gitu ya.
Jadi tetap malah mempersulit teman-teman yang harus transportasi keluar-keluar gitu.
Mungkin dari public transport ataupun ya seperti WFH-nya lebih diperketat lagi.
Kayak seperti itu sih kalau misalkan bisa dibilang.
Kalau Gage menurut saya malah dipenuhin itu banyak orang yang harus transportasi jauh.
Itu lebih sulit jadinya sih.
Usulan saya gage 24 jam sih kayaknya perlu dipertimbangkan lagi ya.
Sebenarnya ada setujunya, ada enggaknya juga ya.
Karena kalau gage 24 jam ya selain macet juga.
Dan bisa mengganggu kita juga.
Sebenarnya menurut saya mungkin agak kurang efisien ya kalau untuk 24 jam ganjil genap.
Karena mungkin yang lebih diperlukan adalah solusinya untuk memperbanyak public transport.
Menurut Anda, apa yang harus dilakukan pemerintah?
Mungkin penggunaan public transportation sama mungkin untuk AMDAL ya.
Kalau misalnya ada izin-izin untuk pembuatan pabrik dan segala macamnya.
Kayaknya lebih diperketat lagi sih.
Susah sih. Ya mungkin ya itu balik lagi ke masyarakatnya lagi.
Ya itu mungkin salah satunya WFH dari rumah.
Perlu diperketat lagi masalah polusi yang dikeluarkan oleh kendaraan ya.
Uji emisi mesti diperketat lagi.
Menghimbau masyarakat juga untuk lebih banyak mungkin berjalan kaki.
Public transport dan mengurangi kendaraan pribadi ya.
Mentari Detanzil, Indra Raharja, Jakarta.